Tergiur keuntungan besar, sejumlah petani tambak ikan dan juga udang di Brebes, Jawa Tengah mulai beralih menjadi petani garam.
Mereka berharap dalam waktu 2 bulan ke depan cuaca tidak hujan sehingga bisa menghasilkan garam yang melimpah.
Meski sedikit terlambat, petambak ikan dan udang di Desa Sawojajar ini mulai mempersiapkan lahan untuk membuat garam.
Para petambak ini sebenarnya mulai beralih menjadi pembuat garam saat memasuki bulan Juni.
Namun karena hujan, mereka membatalkan niat tersebut.
Kini semangat mereka membuat garam kembali muncul setelah harga garam melambung tinggi.
Tidak hanya petambak, bahkan sejumlah nelayan juga sengaja mendapatkan perahu dan beralih menjadi petani garam.
Satori, warga Desa Sawojajar, Kecamatan Wanasari, mengatakan sudah menyiapkan lahan garam seluas 1 hektar.
Lahan tambak ini sekarang dalam proses pengerasan dan pengeringan.
Untuk menyuplai air ke dalam tambak garam, beberapa pompa dari kincir angin telah disiapkan.
Setelah kering, proses selanjutnya adalah memasukkan air laut ke dalam kolam-kolam tambak hingga menghasilkan garam.
Mayoritas proses pembuatan garam masih menggunakan cara tradisional, yaitu dengan metode penguapan sinar matahari.
Bila kondisi cuaca tidak berubah, maka dalam waktu 1 bulan, garam akan bisa dipanen.
Untuk lahan seluas 1 hektar bisa menghasilkan garam sebanyak 7 sampai 8 ton.
Ya karena nunggu musim kemarau yang tepat sih.
Kemarin-kemarin masih ada hujan apa gimana?
Iya, mesti ada hujan.
Biasanya mulai membuat bulan apa, Pak, kalau nggak ada hujan?
Ya bulan 6, bulan 7 lah.
Kalau pembikinan ya 1 bulan.
Petani garam berharap harga garam tetap bertahan hingga masa panen nanti.
Menurut mereka, baru tahun ini harga garam tembus hingga Rp4.000 per kilogram.
Karena sebelumnya harga garam hanya berkisar 500 hingga Rp600 per kilogram.
Imam Suripto, Brebes.